Sesosok mayat Senin siang ditemukan warga Tuban tersangkut di atas atap gubuk di sebuah sawah.
Jenazah tanpa identitas itu diduga korban pembunuhan yang sengaja dilempar pelaku ke atas atap.
Area persawahan Desa Tunah, Kecamatan Semanding, Tuban pada Senin siang mendadak ramai.
Warga mendatangi sebuah gubuk area persawahan tersebut karena ada sesosok jenazah tersangkut di atas atap gubuk.
Posisi jenazah tengkurap di atas atap gubuk yang biasa digunakan istirahat para petani ini.
Polisi yang melakukan olah TKP menemukan adanya luka sayatan dan bekas pukulan di wajah korban.
Untuk sementara, polisi memperkirakan jenazah adalah korban pembunuhan yang dilempar pelaku ke atas atap gubuk di area persawahan ini.
Identitas dari korban tidak ditemukan dan mayat ini diperkirakan tadi malam.
Ditaruh di atas gubuk. Kemudian untuk motif meninggalnya karena apa masih dalam penyelidikan. Tidak ada identitas apa pun yang ditemukan di tubuh korban.
Guna kepentingan penyidikan, jenazah dievakuasi ke kamar jenazah rumah sakit untuk diotopsi.
Bagi warga yang mengenali ciri-ciri korban, laki-laki berusia sekitar 35 tahun, tinggi sekitar 170 cm,
Rambut pendek, kulit sawo matang, wajah bulat, memakai celana pendek 3/4 dan kaos.
Berwarna coklat bisa langsung menghubungi polisi terdekat. Dion Fajar Arianto.